Ya, gelombang penyebaran COVID-19 di sejumlah negara ini tampaknya kembali terjadi ya, Iqbal.
Sebelumnya kita tahu di India ini sampai 300 ribu kasus dalam satu hari.
Nah, kini Thailand nih yang mencapai 2.070 kasus dalam sehari.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan salah satu warga negara Indonesia yang ada di Bangkok, Thailand.
Ada Hamam Supriyadi di sana.
Alhamdulillah, senang sekali melihat Mas Hamam ini segar sekali ya pagi ini.
Apalagi ini di sana sudah mau sahur atau bagaimana ini? Karena jamnya sama ya sama Indonesia.
Iya, dalam proses sahur ini karena kita untuk subuhnya itu pada jam 4.45 ya. Oh.
oh bentar lagi ya berarti ya
Bentar lagi berarti duluanan Indonesia berarti ya.
Nah, ini Mas Amam ngomong-ngomong soal pemerintah Thailand yang menerapkan sejumlah pembatasan akibat pandemi ini.
Sebenarnya seperti apa sih di lapangannya?
Apakah benar benar sangat ketat ataukah justru seperti di Indonesia nih, ketat ketat ibaratnya malu malu mau begitu?
Malu-malu kucing gitu ya.
Ketat atau tidak nih? Jadinya kita juga bertanya-tanya.
Kalau di sini sebenarnya untuk peraturannya ketat, dalam arti memang mungkin di.
Tapi untuk kontrolnya, memang kontrolnya itu tidak seketat ketika lockdown ya.
Masyarakat di sini cenderung banyak lebih mengikuti peraturan.
Jadi mereka mungkin merasa takut dengan akannya terpapar oleh COVID ya.
Jadi mereka banyak mengikuti protokoler.
Seperti ketika masuk ke pasar pun mereka itu wajib memakai masker.
Kemudian harus cek suhu, pakai gel seperti itu.
Nah, berarti masyarakatnya relatif patuh begitu ya dengan kebijakan yang sudah diterapkan.
Apalagi di ruang-ruang publik seperti tadi di keramaian, pusat keramaian, di pasar begitu ya Mas Hamam.
Nah, Mas Hamam, ini kan di Thailand sama seperti di India nih.
Terjadi lonjakan kasus yang cukup signifikan.
Itu kemarin sampai 2070 kasus.
Ini gimana nih Mas dengan adanya lonjakan kasus ini?
Apakah ada pembatasan atau pemberlakuan peraturan yang khusus begitu diterapkan untuk menyikapi hal ini?
Sebenarnya untuk lonjakan ini kalau secara peraturan itu tidak ada perubahan peraturan yang sudah ditetapkan dari sebelumnya.
Karena memang peraturan yang sebelumnya itu adalah ditentukan bahwa kegiatan di mana di luar, di publik, itu kemudian ada pembatasan.
Dan untuk yang kaitannya dengan kegiatan untuk masyarakat Islam sendiri, itu setiap wilayah apabila ada kasus yang.
itu kemudian ada pembatasan dan untuk yang kaitannya dengan kegiatan untuk masyarakat islam sendiri itu setiap wilayah apabila ada kasus yang terpaksa
Di istilahnya peraturannya ada dilarang untuk melakukan kegiatan bersama.
Jadi seperti saat ini kita pun juga untuk terawih ataupun untuk buka bersama di masjid.
Juga sekarang semua masjid di Thailand ya, terutama di Bangkok yang memang jumlahnya itu cukup besar.
Jadi di Bangkok itu kemarin itu sekitar 700 orang yang terpapar, maka.

Jadi sekarang ini di Thailand itu baru difokuskan itu untuk para orang-orang yang memang betul-betul risiko terkena COVID.
Jadi seperti anggota medis, jadi seperti perawat, dokter itu diutamakan lebih dulu.
Atau masyarakat yang pada daerah-daerah yang rawan.
Karena untuk masyarakat Indonesia sendiri itu memang belum ada.
Seperti apa ya, vaksinasi.
Untuk saya sendiri memang sekarang baru didaftar.
Istilahnya untuk nanti akan mendapatkan vaksinasi.
Tapi kapasitas saya sebagai dosen di salah satu di universitas di Thailand.
Jadi pihak kampuslah yang mengusahakan untuk vaksinasi.
Tapi masih proses pengajuan.
Jadi nanti masih tunggu pengumuman.
Oke, berarti memang masih proses pengajuan dan nanti juga akan ditunggu begitu ya.
Kapan akan divaksinnya.
Mas Hamam gitu ya.
Nah, Mas Hamam, ini kalau berbicara mengenai situasi Ramadan di sana.
Dengan berbagai pembatasan yang diterapkan.
Lantas bagaimana dengan kegiatan selama bulan puasa ini?
Apakah sering ketemu begitu dengan diaspora yang ada di sana?
Dan juga seperti apa kegiatan mengisi bulan puasa.
Biasanya digelar secara virtual kah?
Atau seperti apa?
Untuk saat ini kita memang.
Untuk kegiatan yang sifatnya bertemu fisik itu sangat jarang.
Ya, sangat jarang karena memang apa ya.
Untuk anggota diaspora sendiri masing-masing juga bekerja dari rumah.
Maka kita sendiri juga jarang melakukan kegiatan-kegiatan yang sifatnya fisik.
Yang virtual itu kita kadang hanya.
Ada mahasiswa itu mengadakan pengajian pada menjelang buka puasa.
Jadi mengundang untuk masyarakat.
Islam, Muslim yang ada di Thailand untuk bergabung seperti itu.
Mas Amam sendiri sudah berapa lama ini di Thailand? Oh, saya sendiri sudah.
Tahun saya. Hampir 20 tahun.
hampir dua puluh tahun
Lama-lama jadi warga negara di sana ini Mas Amam.
Tapi gimana ceritanya kalau misalnya.
warga negara tetap indonesia
Indonesia.
Oh, tetap cinta Indonesia.
Tetap Indonesia ya.
Nah, ini berarti udah berapa lama
Nih tidak pulang ke Indonesia sejak pandemi tentunya?
Saya pulang itu sudah lebih dari.
Pertama, jadi ketika terakhir saya pulang itu Oktober 2019 ya.
Itu terakhir pulang.
Ketika ada musibah di rumah.
Nah, kemudian setelah itu pada mulai Maret sudah mulai lockdown.
Jadi Maret tahun lalu, maka sampai sekarang belum bisa pulang lagi ke Indonesia.
Ketika kita pulang ke Indonesia, apalagi pemegang visa kerja itu nanti akan kembalinya ke Bangkok itu yang akan sulit.
Jadi memang menghindari begitu ya, menghindari nanti kembali ke Thailand ya karena untuk bekerja itu sulit.
Jadi lebih memilih untuk di sana dulu aja begitu ya.
Nah, tapi udah 20 tahun nih Mas Hamam di sana.
Apa sih yang paling dikangenin dari Indonesia nih kalau boleh tahu?
Yang dikangeni itu jelas kalau adalah makanan.
Makanan walaupun makanannya tidak jauh berbeda.
Tapi kadang kita punya makanan makanan khas yang mungkin kita ada di memori kita, yang kita apa ya, yang kita suka ya.
Kadang itu kan tidak bisa didapatkan di Bangkok.
Kecuali bagi orang yang bisa memasak ya.
Ya kadang ada keinginan atau kangen seperti itu.
Apalagi teman-teman dari Indonesia banyak yang posting.
Seperti itu kadang yang membuat kita makin kepingin saja. Seperti itu.
Oke, tentunya harus sabar ya.
Walaupun tetap cinta Indonesia, Pancasila tetap di dada.
Tentunya kita berharap agar Mas Hamam sekeluarga di sana tetap sehat-sehat saja.
Tetap harus sabar tentunya untuk bisa kembali lagi ke Indonesia.
Terima kasih Mas Hamam sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kami menunggu Mas Awam bercerita-cerita lagi nanti di lain kesempatan.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Selamat sahur, Mas Amam.
Terima kasih, selamat pagi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.